Umi mau ngapain juga tetap cantik.
Beneran, Mi. Kayaknya Abi itu.
Laki-laki yang paling beruntung punya istri kayak Umi.
Itu siram.
Ngintip gak tuh dia?
Tetangga.
Mainnya.
umi mau kemana
umi mau kemana
Ke mana anak Umi yang ganteng?
Terus kenapa keluar?
Sada mau bantuin Umi nyapu.

Kalau ngomong tuh pinter banget ya.
Tuh Tante Nabila tuh.
Banyak main, nggak boleh belajar.
Biar pertumbuhannya bagus.
Iya, pertumbuhan si Adam tuh udah kelewat bagus.
Makanya biar makin gak kelewatan, harus direm.
Ini remnya dibaca.
Tante, bukannya kalau kelewatan itu harus putar balik ya?
Kalau mobil diderek gimana, Jang?
Kita harus kasih pelajaran.
Ada siapa di luar?
Ngapain lu bisik-bisik kalau nggak ada siapa-siapa di luar?
Jadi gini, Cang.
Biar mereka kapok sekalian.
Iwan rajin berolahraga.
Oleh karena itu, Iwan menjadi anak yang sehat dan cerdas.
Sadam mau main bola.
Enggak, Tante. Sada mau jadi anak yang cerdas.
Kalau mau jadi anak yang cerdas, belajar.
Iwan cerdas karena olahraga.
Sadam bisa nggak sih nggak ngebantah? Sekali aja, nak.
Abang ingat si Neneng nggak?
Iya abang, ini makanya Sophia mau cerita.
Tadi dia ke sini.
Dia siapa nih?
Si Neneng yang suaranya manja-manja itu yang kita ketemu di apotik.
Emang bener. Umi mau ngapain juga tetap cantik.
Beneran, Mi. Kayaknya Abi itu laki-laki yang paling beruntung punya istri kayak Umi.
Mana tuh si Rambo? Ngintip nggak tuh dia?
Makanya geseran ngomongnya di sini.
Iya tadi gitu.
Penumpang abang kan banyak.
Di pangkalan juga abang banyak ketemu orang.
Abang gak usah takut.
Sopi udah tahu semuanya.
Kalau dia bukan pacar abang.
Kok lu bisa kenal dia?
Kok dia bisa kemari?
Ya udah, Sopi ajak aja dia kemari.
Lu gak usah berteman sama orang kayak begitu.
Kagak usah dibawa kemari.
Ini abang.
Dia tuh orangnya baik.
Ujung-ujungnya barang kita dikentit.
Hati-hati zaman sekarang, sob.
Banyak orang yang modus.
tidak ada yang mau mencari
tidak ada yang mau mencari
tidak ada yang mau mencari
Bye.
gak ada yang mau memecet
gak ada yang mau mencari
dari tempat kita